Ada apa ini teriak-teriak, ha?
Gedor-gedor rumah orang sembarangan.
Udah Pak RT, geledah aja rumahnya.
Permisi Pak Handoko, kami harus periksa rumah Bapak.
udah ada rumahnya pak

Ini ada api. Ada.
Gua ke mana, Sep?
Gak ada, Sep, hilang.
Alah, alasan aja lo.
Bilangnya nggak punya duit.
Dah, gue yang bayar.
ambil kembalian ya
Mampir-mampir lagi ya.
Gue.
Hah?
Malnya masih jauh ya, Ma?
Makanya kita harus ke depan.
Dulu supaya kita dapat taksi.
Kamu kenapa, sayang?
Kepala Noni sakit, Ma.
Aduh, sakit banget ya.
Dikit lagi kita dapat mobil ya.
Noni udah gak kuat.
Udah nggak kuat, Ma.
Mama jangan nak. Jangan ya, dikit lagi, dikit lagi. Sebentar lagi kita.
Udah gak kuat. Duh, duh. Duh.
Sayang. Kepala.
Doni sakit.
Pusing. Aduh, sakit banget.
Nani.
Udah gak kuat.
buat kita selamat
Aduh.
Kalau gitu kita pulang aja yuk.
Anaknya botak, Jun.
Yang perempuan itu seperti istrinya Pak Ando.
Kok bener juga tuh.
Dia yang kali ngatur banget.
Duit gue yang penting ngasih utuh do.
Untung warung hari ini.
Keuntungan dari dompet.
Dompet berapa tuh? Hah? Oh.
Ayah sampai lupa.
Bang.
Tapi kok ayah mikir ya?
Ntar lama-lama kita jadi ketahuan loh, Bang.
Ah, lo gak usah pikirin masalah copet mencopet urusan gua.
Wajar gue mau nikmatin hasil kerja gue.
Siti punya cara nih ye.
Kalau kita itu pakai cara yang lama aja.
Si Handoko sama Mila kan rumahnya udah pindah di sini.
Handoko rumahnya pindah ke daerah sini.
Nggak mesti melek tuh, melek.
Enggak.
Mati rumah.
Gue penasaran nih ya.
Apa betul penghuni rumah ini?
Keluarga Handoko yang gue kenal ya?
Kenceng itu suara.
Penyakitan itu.
Ternyata masih hidup.
Sep, dompet gue hilang lagi nih, Sep.
Sebelum gua ke warung ini, tadi beli minum air mineral.
Gue sempet masukin dompet ke kantong belakang gue kok, Sep.
Tapi kok sekarang nggak ada lagi ya, Sep?
Kemarin juga banyak warga yang cerita.
Kalau dia kehilangan dompet di warung ini.
Bapak-bapak ya, Pak RT nih, ibu-ibu nih ya.
Sekarang tuyul keluarnya bukan malam aja.
Tapi siang-siang juga ada tuyul.
Nah, Pak RT, Pak RT ngerti kagak?
Yang bininya namanya Mila. Tuh, piara tuyul.
Makanya diusir dari kompleks sini.
Wah, nggak bisa dibiarin nih.
Pak, sekarang ya.
Udah sana ke rumah Handoko sana, Pak.
Ayo kita serbu aja mereka.
Pinter banget sih lu, Bang.
Iya dong, siapa dulu bininya.
Gue nyusul dulu ya orang-orang ya.
Udah cepetan sono.
Lu jaga warung ya.

Ke rumah kamu.
Dobrak aja pintunya, dobrak. Apa sih teriak-teriak di
Luar nggak punya aturan.
Dulu ya. Iya. Ada apa ini teriak-teriak, ha?
Gedor-gedor rumah orang sembarangan.
Udah Pak RT, geledah aja rumahnya.
Permisi Pak Handoko, kami harus periksa rumah Bapak.
Ini ada apa ini? Hah? Stop, stop dulu. Stop! Stop! Itu tuyulnya. Bukan, Pak. Bukan.
Ini anak saya. Kena lu ya, Handoko ya,
Sampai jumpa.